Kalau kamu mengira saya di sini sedang memikirkan Mano.
Kamu salah, Res.
Makan buah simalakama, Pak.
Kalau saya makan buahnya,
Aku benar-benar menyesal.
Benar-benar minta maaf.
Aku harus cepatnya bisa menemukan dia.
Anda orang paling beruntung yang pernah saya kenal.
Seharusnya kecelakaan itu merenggut nyawa Anda.
Anda masih bisa beraktivitas normal sekarang.
Aku pasti akan merebut semua yang kamu ambil dari aku.
Nggak boleh ada siapa pun yang mengambil Riko dari tangan aku. Ingat itu, Mami. Sayang, kamu nggak usah peduli.
Jessica, Bu. Siapa yang merebut, Nak? Bukannya terbalik. Ibu tahu kamu hatinya mulia, sayang. Di luar sana orang
Yang seperti Jessica jauh lebih banyak. Orang-orang yang mencari kepuasan dan kebahagiaan dirinya dengan menghancurkan kebahagiaan orang lain. Yang penting
Kenapa Mama tega menyimpan rahasia?
Rahasia tentang ayah selama ini.
Apa mungkin aku telah mewarisi sifat kerasnya?
Kalau kamu mengira saya di sini sedang memikirkan Mano.
Kamu salah, Res.
Saya merasa seperti makan buah simalakama, Pak.
Kalau saya makan buahnya,
Yang saya rawat selama ini akan menderita.
Tapi kalau tidak saya makan,
Orang itu akan jauh lebih menderita.
Kenapa saya merasa kita memiliki masalah yang sama ya, Res?
Akhir-akhir ini saya baru ketahui.
Orang yang membesarkan saya selama ini telah menyimpan rahasia.
Rahasia yang menyangkut tentang identitas saya.
Saya juga kecewa sama seseorang sekarang.
Karena orang itu sudah merusak hidup saya.
Menghancurkan keluarga saya.
Wajar saya benci sama orang itu.
Saya juga merasa hidup saya sudah hancur, Res.
Karena saya mewarisi sifat kerasnya.
saya juga merasa hidup saya sudah hancur res

aku harap aku bisa semiawakil dengan sifat lokal biasa
waktu si optimal melengkapi
karena kennedy menyerah
diagan erik yang pernah bersama saya
eigoshi shirako mengasihi h rout
jaman pergi dari siebie
dan hingga hidup
agar aku bisa
t habit dari hari ini
Allah, berikanlah.
Rahmat dan hidayahmu pada kami semua.
Berikanlah kesembuhan untuk.
Ibuku dan kebahagiaan untuk
Kok semerawut banget kamu?
Aku ketemu papa tadi.
Ibu mikir apa, Bu?
Bu, dokter kan bilang.
Ibu nggak boleh banyak pikiran.
Kenapa ibu nangis?
Nggak ada yang bisa gangguin ibu di sini.
Aku jagain ibu selalu.
Ibu nggak perlu takut, Bu.
Ibu tenang ya.